Berikutnya, Kepala BMKG mencabut peringatan dini tsunami yang sempat berlaku ketika gempa terjadi pukul 10.20 waktu Indonesia Barat di perairan NTT.
Peringatan dini dicabut usai pengamatan di sejumlah titik geospasial. BMKG sempat mencatat kenaikan air laut setinggi 7 cm.
Desember tahun 2021 pukul 11 lebih 20 menit 23 detik waktu Indonesia bagian Tengah di wilayah Laut Flores.
Hasil analisis BMKG menunjukkan gempa bumi ini berkekuatan 7,5 dan kami update menjadi 7,6.
Epicenter gempa bumi terletak pada koordinat 7,59 derajat lintang selatan dan 120,24 derajat bujur timur. Recording in progress.
Atau tepatnya berlokasi di Laut Flores pada jarak 112 km ke arah barat laut Kota Larantuka, Nusa Tenggara Timur.
Pusat gempa pada kedalaman 10 km.
Jenis dan mekanisme gempa bumi.
Dengan memperhatikan lokasi epicenter dan kedalaman hiposenternya, gempa bumi yang terjadi merupakan gempa bumi dangkal.
Akibat adanya aktivitas sesar atau patahan aktif di Laut Flores.
Sumber menunjukkan bahwa gempa bumi mekanismenya adalah geser.
Akibat, jadi gempa bumi, saya ulangi, gempa bumi ini terjadi akibat adanya patahan geser atau strike slip.
Bagaimana dampak gempa bumi?
Guncangan gempa bumi ini dirasakan.
Di daerah Ruteng, Labuan Bajo, Larantuka, Maumere, Adonara, dan Lembata.
Dengan intensitas guncangan skala 3 hingga 4 MMI.
Atau dirasakan oleh banyak orang di dalam rumah di siang hari.
Di Tambolaka, Waikabubak, Waingapu dengan kekuatan guncangan intensitas 3 skala MMI.
Yaitu getaran dirasakan nyata di dalam rumah, terasa seakan-akan seperti getaran truk yang berlalu.
Hingga saat ini belum ada laporan dampak kerusakan.
Yang ditimbulkan akibat gempa tersebut.
Hasil pemodelan menunjukkan bahwa gempa bumi ini berpotensi tsunami.
Dengan tingkat ancaman waspada.
Waspada artinya maksimum ketinggian tsunami adalah setengah meter.
Ancaman waspada terjadi di Flores Timur bagian utara.
Juga di Pulau Sika.
Kemudian di Sika bagian utara dan Pulau Lembata.
Hasil monitoring tide gauge atau alat pengukur muka air laut.
Dari Badan Informasi Geospasial.
Menunjukkan adanya kenaikan muka air laut setinggi 7 cm.
Badan Informasi Geospasial.
Yaitu Stasiun Reo dan Stasiun Marapokot, Nusa Tenggara Timur.
Hingga pukul 13.20 menit.
Yang saat ini kita sudah pukul 13.
Jadi 2 jam setelah kejadian gempa bumi,
Tadi kejadiannya pukul 11 lebih 20 menit waktu Indonesia bagian tengah.
Karena 11 lebih 20 menit.
Jadi selisih 1 jam dengan waktu Indonesia bagian Barat.
Saya ulangi, kejadiannya tadi pukul 11 lebih 20 menit waktu Indonesia bagian tengah.
Dan sekarang sudah 2 jam setelah kejadian.
Yaitu sekarang sudah pukul 13 lebih 24 menit.
Artinya sudah lebih dari 2 jam setelah kejadian.
Dan tidak terdeteksi adanya kenaikan muka air laut lagi.
Maka peringatan dini tsunami dinyatakan telah berakhir.
Jadi saya ulangi.
Peringatan dini tsunami dinyatakan.
Telah berakhir.